Senin pagi Presiden Joko Widodo menerima delegasi dari Dana Moneter Internasional atau IMF di Istana Merdeka, Jakarta.
Setelah dari istana, 6 orang delegasi IMF yang hadir dipimpin oleh Managing Director IMF Christine Lagarde.
Juga berkunjung ke beberapa tempat di ibu kota.
Presiden Joko Widodo dan para delegasi IMF berkunjung ke sejumlah tempat.
Di antaranya mengajak delegasi IMF meninjau program Kartu Indonesia Sehat di Rumah Sakit Umum Pusat Pertamina.
Presiden Jokowi didampingi Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani, Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro, dan Gubernur BI Agus Martowardojo.
Sebelumnya, Managing Director IMF Christine Lagarde menemui Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Lagarde juga sempat diajak belusukan Jokowi ke pasar grosir terbesar di ibu kota, Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Bagaimana antusiasme masyarakat di Pasar Tanah Abang menyambut bos IMF dan juga Presiden Jokowi?
Untuk mengetahui informasinya langsung saja bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Femi Afriyadi.
Selamat sore Femi, ke mana saja Presiden Jokowi mengajak bos IMF Senin siang tadi?
Ya, Femi, apakah Anda bisa mendengar saya, Femi?
Tadi memang di Istana Merdeka, Managing Director IMF Christian Lagarde tadi juga bersama sejumlah delegasinya bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Dan memang kita tidak bisa mengetahui apa yang kemudian menjadi perbincangan di antara delegasi IMF ini dengan.
Presiden Joko Widodo. Tadi juga kita melihat bagaimana Presiden juga ikut didampingi oleh sejumlah pejabat di kementerian.
Ini topik-topik yang menjadi bahasan memang seputar bagaimana perkembangan ekonomi Indonesia secara keseluruhan.
Tapi yang jelas detail apa yang dibicarakan di pertemuan tertutup itu tentu kita tidak bisa mengetahui secara pasti.
Tapi yang cukup menarik adalah yang dilakukan setelah pertemuan tersebut justru menarik perhatian.
Ada beberapa kunjungan yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo bersama delegasi IMF ke sejumlah tempat.
Khususnya ke tempat tempat pelayanan fasilitas publik bagi masyarakat di Jakarta.
Pelayanan publik ini meliputi pelayanan pelayanan kesehatan dan juga pusat perekonomian seperti pasar.
Tadi yang dikunjungi untuk pertama kali adalah Rumah Sakit Pertamina Pusat Jakarta dan juga Pasar Tanah Abang.
Merinci satu persatu di RSPP tadi kunjungan tersebut cukup disambut dengan antusias.
Karena memang apa yang tadi ditunjukkan oleh Presiden Joko Widodo diklaim sebagai bentuk keberhasilan dari pemerintah Indonesia.
Untuk memberikan jaminan kesehatan pelayanan bagi masyarakat.
Khususnya masyarakat-masyarakat yang memang menikmati layanan kesehatan seperti Kartu Indonesia Sehat dan juga BPJS.
bahkan klaim tersebut
Klaim tersebut disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Masyarakat Indonesia adalah penerima jaminan kesehatan melalui BPJS terbesar.
Begitu untuk saat ini.
Dan bagaimana juga tadi ada sempat mengunjungi pasien-pasien yang sedang dirawat.
Dan mengunjungi bagaimana juga fasilitas fasilitas bagi para pasien di rumah sakit tersebut.
Dan kemudian ini juga diapresiasi oleh IMF dan mengatakan bahwa apa yang diberikan atau fasilitas serta jaminan kesehatan.
Bagi masyarakat di Indonesia ini.
Memang sudah terbilang cukup baik.
Bahkan tadi dia sempat mengatakan bravo kepada Presiden Joko Widodo.
Dengan keunggulan keunggulan tentang layanan publik.
Khususnya di bidang kesehatan bagi masyarakat.
Lalu kemudian kunjungan dilanjutkan ke tempat yang memang kita tahu menjadi pusat bisnis.
Dan menjadi pusat sentra perdagangan se-Asia Tenggara terbesar tentunya di Pasar Tanah Abang.
Tadi antusiasme dari
Para pengunjung cukup besar, cukup tinggi dengan kedatangan rombongan tersebut.
Dan bahkan beberapa dari pengunjung pasar ini juga berupaya untuk mendekat kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk foto bersama dan bahkan ada yang berbincang begitu.
Namun memang tentu dengan penjagaan yang cukup ketat.
Akhirnya kunjungan tersebut bisa terlaksana dengan baik.
Yang menarik adalah kunjungan tersebut kita patut ber.
Prasangka bahwa apa yang menjadi tujuan dari kunjungan-kunjungan yang dilakukan oleh IMF dan juga Presiden ke dua tempat tadi.
Tidak ada pernyataan resmi memang dari istana yang kemudian menyatakan akan kesimpulan kunjungan kedua tempat tersebut.
Tapi yang patut kita curigai bahwa memang IMF tentu merupakan sebuah lembaga internasional.
Yang kita tahu bahwa berperan untuk menangani.
Krisis bagi negara-negara berkembang dan juga bagaimana perannya dalam memperkuat sistem ekonomi bagi negara-negara berkembang.
Tentu kecurigaan kepada adanya bantuan utang atau tidak.
Tapi ini memang juga sudah disangkal oleh pihak istana tadi bahwa tidak ada skema atau penyaluran bantuan atau utang bagi Indonesia untuk menata perekonomian yang saat ini.
Ini tentu kita perlu tindak lanjuti apakah kemudian kunjungan-kunjungan ini hanya untuk mempertontonkan bahwa keberhasilan dari program-program layanan publik kesehatan dan juga perekonomian di Indonesia atau di Jakarta ini sudah bagus.
Tentu ini patut kita tindak lanjuti.
Tapi yang jelas rangkaian dari kunjungan ini juga terkait dengan annual meeting IMF dan juga World Bank pada bulan Oktober 2018 mendatang di Bali.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi langsung dari Jakarta.